Koresponden CNN Indonesia Mardika Utama di tengah memantau perayaan May Day di Patung Kuda, Jakarta.
Selamat siang Dika, nampaknya sejumlah massa sudah berada di belakang Anda.
Apa saja tuntutan yang dibawa oleh KSPSI dalam aksi perayaan Hari Buruh Internasional pada tahun ini?
Mengapa tidak bergabung dengan Partai Buruh yang diinformasikan baru akan menggelar aksi pada 21 Mei nanti, Dika?
Selamat siang Heranov, mohon maaf saya tidak bisa dengan jelas mendengar pertanyaan Anda.
Tetapi saya bisa menggambarkan situasi saat ini pada pukul 11.39 di depan Patung Kuda atau di kawasan Medan Merdeka Barat.
Seperti bisa Anda saksikan di belakang saya, aksi massa buruh ini sudah dimulai sejak pukul 11.
Semula mereka berada di depan.
Kawasan Monas, namun kemudian mulai bergerak menuju ke Medan Merdeka Barat.
Dan kini sudah mulai melakukan orasi yang berada di atas mobil komando.
Saat ini adalah sekjen dari KSPSI atau Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia.
Dan dengan adanya masa buruh di Jalan Medan Merdeka Barat ini,
Itu artinya arus lalu lintas saat ini sudah mulai dilakukan rekayasa dan dipimpin langsung oleh Komisaris Besar Polisi Sambodo.
Purnomo Yogo, Dirlantas dari Polda Metro Jaya.
Jadi kendaraan dari arah Sudirman dan juga Tamrin yang akan menuju ke kawasan Medan Merdeka Barat.
Ataupun juga menuju ke Harmoni dialihkan.
Berbelok ke sebelah kiri menuju ke kawasan Budi Kemuliaan atau berbelok ke sebelah kanan.
Menuju ke Medan Merdeka Selatan dan juga ke arah Gambir.
Jadi bagi Anda yang saat ini berada di jalan atau hendak beraktivitas di kawasan Jakarta Pusat.
Dan melintasi kawasan ini bagi Anda yang berada dari kawasan Harmoni untuk menuju ke arah Sudirman.
Tidak bisa melintas lewat kawasan Medan Merdeka Barat karena saat ini sedang dilakukan penutupan imbas dari adanya aksi massa.
Dari masa buruh sedikitnya ada tiga aliansi buruh yang saat ini turun ke jalan.
Untuk merayakan Hari Buruh atau May Day yang sedianya dilakukan pada tanggal 1 Mei lalu namun tertunda dikarenakan berdekatan.
Dengan Hari Raya Idul Fitri.
Dan pihak kepolisian pun juga sudah menyiagakan sejumlah personilnya di beberapa titik, mulai dari kawasan Monas.
Lalu kemudian di kawasan Patung Kuda dan juga di beberapa titik lainnya untuk mengantisipasi adanya eskalasi atau peningkatan dari jumlah massa.
Dan saya juga melihat di sini Heranov, selain masa yang sudah tiba di kawasan Medan Merdeka Barat ini dengan menggunakan sedikitnya 15 bus.
Saya juga sudah melihat lagi ini sudah ada beberapa bus lagi yang datang dari kawasan Jabodetabek dan juga bahkan dari kawasan Banten.
Dari kawasan Serang, Banten juga sudah mulai tiba dan mereka nantinya akan segera berkumpul bersama dengan rekan-rekan buruh lainnya.
Ada sedikitnya tiga aliansi seperti yang tadi saya katakan, dan kalau kita bicara soal tuntutannya,
Pada hari buruh yang tertunda ini, mereka masih menyuarakan terkait dengan Omnibus Law ataupun juga Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang mana mereka meminta dilakukan pencabutan terhadap klaster ketenaga kerjaan dari Omnibus Law.
Selain itu mereka juga meminta Dewan Perwakilan Rakyat serta pemerintah untuk membatalkan revisi Undang-Undang Pembentukan Perundangan.
Yang mana itu merupakan revisi undang-undang untuk mengakomodasi Undang-Undang Cipta Kerja yang kita tahu bahwa pada tanggal 21 November 2021 lalu.
Mahkamah Konstitusi telah menyatakan bahwa Undang-Undang Cipta Kerja inkonstitusional bersyarat dan harus dilakukan perbaikan sedikitnya 2 tahun.
Setelah putusan tersebut.
Dijatuhkan atau diucapkan oleh Hakim Mahkamah Konstitusi pada tanggal 21 November dua ribu.
Selain itu, tuntutan dari masa buruh juga masih terkait dengan kestabilan harga-harga bahan pokok, lalu meminta rancangan undang-undang perlindungan bagi pekerja juga segera disahkan.
Dan ini juga terkait dengan nasib para anak buah kapal ataupun juga para buruh migran yang berada di luar negeri.
Menurut keterangan yang saya himpun sebelumnya dari KSPSI atau Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia,
Aspirasi dari masa buruh hari ini nantinya akan ditampung atau diterima oleh Kepala Staf Kepresidenan Muldoko.
Namun sampai saat ini saya masih belum mengetahui seperti apa teknisnya, apakah nanti Muldoko yang akan menghampiri atau mendatangi para masa buruh ini.
Atau ada perwakilan buruh yang nanti diundang untuk menyampaikan aspirasinya langsung ke kantor staf kepresidenan.
Heranov, kembali ke Anda.
Bagi Anda warga ibu kota harus menghindari Jalan Medan Merdeka Barat karena aksi May Day digelar oleh massa buruh KSPSI.
Terima kasih atas laporan Anda.
Mardika Utama langsung dari Jakarta.